Lalu pertanyaannya, apa motif partai politik menempatkan artis dalam barisan kontestasi politik?
Bergabung dengan saya malam hari ini ada Martin Manurung, Ketua DPP Partai Nasdem.
Mbak Marti, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Ya, Bang Martin, kalau kita lihat tidak sedikit banyak pihak atau orang di luar sana yang beranggapan.
Kenapa sih sebenarnya partai politik suka sekali untuk menempatkan artis-artis ini?
Selebritas dalam jajaran kadernya salah satunya karena kaderisasi yang gagal.
Jadi untuk mengembalikan kepercayaan publik harus melalui jalur artis lagi.
Kalau Nasdem apakah dengan alasan yang itu juga atau ada alasan yang lain?
Enggak, saya kira kita menempatkan artis bukan sekedar artis.
Tapi juga mereka memang public figure yang dalam proses selama ini.
Sebenarnya telah berkomunikasi cukup lama ke Partai Nasdem.
Dan mereka ada ketertarikan untuk bergabung ke Partai Nasdem.
Khususnya dalam tiga kali pilkada yang telah menerapkan politik tanpa mahar.
Jadi bukan ujuk-ujuk juga, Mbak.
Oke, jadi artis nggak sekedar artis, maksudnya artinya gini.
Kan harus dicek juga nih rekam jejaknya seperti apa.
Latar belakangnya, backgroundnya, artinya tidak hanya jualan nama saja.
Tidak jualan ketenaran atau popularitas saja.
Apa yang Nasdem lakukan artinya untuk mengisi kader-kader artis ini?
Yang akhirnya bisa membawa visi.
Misi Partai Nasdem kepada masyarakat nantinya?
Ya memang nggak memang asal comot artis ya saya kira.
Karena artis-artis yang bergabung sebenarnya bukan cuma artis, Mbak.
Mungkin artis aja ini yang kemudian menjadi pokok bahasan publik.
Kalau kita melihat public figure, ada juga atlet di sana.
Ada juga memang presenter yang selama ini telah berkiprah.
Dan menunjukkan kualitasnya sebagai presenter.
Dan saya rasa kita melakukan seleksi yang cukup ketat.
Karena memang tidak semuanya itu kita terima kok.
Banyak yang kita tidak terima.
Nah, tapi memang antusiasme yang sedemikian besar dari berbagai kelompok masyarakat.
Bukan hanya artis.
Ada mantan pejabat, ada tokoh-tokoh masyarakat.
Ada tokoh-tokoh agamawan.
Dan juga politisi dari partai lain yang melihat track record Nasdem baik.
Sehingga mereka ingin bergabung.
Kan kita nggak boleh juga menolak, Mbak.
Oke, jadi nggak asal comot.
Mereka memang selama ini menunjukkan kiprah dan juga track recordnya.
Khususnya secara ideologis.
Mereka memang adalah orang orang yang konsisten dalam koridor kebangsaan kita.
NKRI, Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika.
Dan pilar-pilar kebangsaan yang telah kita sepakati bersama sebagai bangsa.
Saya kira itu prinsip prinsipnya.
Oke, nggak asal comot artis, kita jadi penasaran.
Saya jadi penasaran, artinya artis-artis ini yang masuk dalam seleksi.
Masuk dalam seleksi, sekarang sudah masuk dalam jajaran caleg dari Nasdem.
Ini artinya mereka sendiri yang approach, mereka sendiri yang melamar.
Atau dilamar dari Nasdem?
Mereka kan saling mengkontak juga antara teman ya.
Seperti Mbak juga mungkin kan punya komunikasi dan komunitas tersendiri.
Dan mereka mungkin punya keinginan untuk berkiprah lebih jauh.
Bagi bangsa dan negaranya melalui partai politik.
Karena kalau saya dengar misalnya.
Ketika saya berdialog dengan Della Puspita misalnya ya.
ada yang bilang
Puspita ini memang sejak lama bahkan sangat kritis terhadap partai politik.
Tapi dia menyadari bahwa dia memiliki passion untuk berbuat lebih banyak bagi bangsa dan negaranya.
Tapi itu tidak mungkin dilakukan secara karikatif.
Artinya kemampuan individu dia sendiri tidak mungkin bisa membantu banyak orang.
Nah, karena itu dia melirik bagaimana kawan-kawannya di artis lain bisa membantu sekian ratus sekolah.
Sekian ribu beasiswa dan lain sebagainya.
Dan kemudian mereka mengontak misalnya saudara Lucky Hakim.
Yang selama ini sudah anggota DPR.
Selalu mengatakan memang kita harus terlibat dalam partai politik.
Sehingga melalui posisi politik kita bisa membantu lebih banyak orang.
Ketimbang dari kantong kita sendiri atau dari honor sinetron atau dari honor artis.
Jadi mereka sendiri memang mencari kontak dan saling mengontak.
Lalu mendapatkan Nasdem sebagai rumah yang menurut mereka nyaman.
Tidak banyak ribet.
Komunikasi sangat lancar.
Bahkan ketua umum sendiri tanpa perlu menunggu berbulan-bulan.
Mau menerima mereka dan berdialog dengan mereka.
Lalu juga mereka sendiri pada prinsipnya juga ingin berpartisipasi dalam mendukung Presiden Jokowi.
Jadi saya pikir biasa-biasa aja, Mbak.
Jadi mereka menemukan tempat di Nasdem.
Ya kami tentu menerima dan juga memberikan semacam matrikulasi kepada mereka.
Sehingga mereka tidak buta politik.
Mereka punya awareness.
Mereka punya kepedulian.
Tapi mereka juga harus paham sistem politik yang dianut oleh bangsa negara kita.
Dan bagaimana Nasdem harus berperan mengubah sistem politik agar itu menjadi lebih baik ke depannya.
Oke, jadi kalau saya ngambil istilah dari orang pacaran tuh engagementnya klik gitu ya.
Nyambung ya, jadi di satu pasangan itu ya.
Nggak mungkin dong sebelah. Namanya cinta bertepuk.
Itu maksud saya dari tadi.
Seberapa yakin Anda?
Nasdem bahwa dengan menempatkan atau memasang jajaran pesohor.
Selebritas artis dalam kader.
Sebagai kader atau sebagai calegnya.
Ini akan mendongkrak atau meningkatkan elektabilitas dari partai?
Tadi kan pengantar dari CNN Indonesia itu sudah sangat betul sekali.
Sekarang ini 560 anggota DPR dan hanya 15 dari kalangan artis.
Artinya apa, Mbak?
Menjadi artis yang.
Mencaleg sendiri tidak cukup.
Kalau memang artis itu sedemikian.
Keterpilihannya sedemikian tinggi.
Harusnya dari 560 mungkin ada 50 at least.
Artinya kita memasukkan artis, figur-figur artis ini.
Tidak semata-mata persoalan elektabilitas.
Tapi juga kepedulian.
Terhadap bangsa dan negara mereka sendiri.
Yang mereka ingin tuangkan dengan berkiprah di partai politik.
Dan Nasdem sebagai partai baru.
Yang juga memiliki track record.
Menurut mereka baik.
Karena kita menerapkan politik tanpa mahar.
Tanpa juga cawe-cawe segala macam.
Ya itu menurut mereka baik.
Oke, terima kasih Bang Martin sudah berbincang di CNN Indonesia Connected malam hari ini.